Kita ke informasi selanjutnya, Badan Nasional Penanggulangan Bencana kembali mengimbau warga di sekitar lokasi terdampak gempa bermagnitudo 7,4 dan tsunami di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah agar menempati lokasi yang aman dan tidak memaksa singgah atau menggunakan infrastruktur di sekitar lokasi.
Penyebabnya BNPB mencatat sebagian besar infrastruktur telah rusak total.
Perumahan, berbagai bangunan fasilitas umum seperti pusat perbelanjaan, hotel, rumah sakit, dan tempat ibadah diindikasikan runtuh akibat gempa yang terjadi pada 28 September kemarin.
Infrastruktur jalur penghubung seperti jembatan Ponulele yang menghubungkan wilayah Donggala Barat dan Donggala Timur juga runtuh sehingga akses antar wilayah sebagian besar terputus.
BNPB juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun-alun Vatulemo Palu, tempat diadakannya.
bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang
bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang
bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang

Gempa. Jadi sama sekali dia tidak pernah, menurut keterangan dia, dia tidak tahu harus bagaimana, tapi yang pasti goyangan itu pasti yang kemudian menggerakkan dia untuk lari gitu ya. Jadi aba-abanya itu bukan aba-aba harus lari ke mana, harus lari ke mana, di titik kumpul di mana, tapi yang pasti lari. Dan selalu dia cerita bahwa kejadiannya sering kali malam hari. Jadi kejadian-kejadian gempa yang

bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang

bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang

bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang

bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang

bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang
bnpb juga mengindikasikan adanya kemungkinan korban hilang di lapangan alun alun fatulemo palembang